Mainkan games menarik di Games Plus. Mainkan gamenya, dapetin cuannya. Angkot aja kalau ngetem bisa 2 jam, apalagi pesawat. Sabar ya, Kum. Tuh, bener yang Idoi bilang, Kum. Belum.
Lagi keneknya berdiri depan pintu pesawat sambil teriak-teriak.
Udah begitu yang bikin lamanya lagi, Doi. Kalau bagasinya penuh, koper-koper sisanya itu taruh di atas pesawat, diikat pakai tali rapia, biar nggak terbang.
Kali, Ustadz. Tentu.
Kang Kusoy ke mana, Pak Ustadz?
Lebaran itu milik semua orang.
Bukan kamu saja yang perlu belanja.
Iya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Mari Bu Dokter.
Makasih ya, Bu.
Boleh saya mencium dede bayi?
Untuk yang terakhir kali.
Boleh ya kasih izin Centin.
Buat cium dede bayinya sekali lagi.
Ceyoyo kan tadi bilang jam 3-an.
Telepon lagi dulu kalinya.
Ya ampun kum.
Baru juga 5 menit yang lalu.
Kamu telepon si Yoyo.
Kamu jangan panik.
Ini anak kamu si Idoi.
Saya malah senang.
Baru saya panik, Ceng.
Paling juga transit di Bangkok.
Kalau transit di Bangkok tuh lama.
Kum, transit apaan, Kum?
Tidak bisa dihubungi.
Mirip-mirip sama yang dibilang Aceng, Doi. Oh. A O A O A O A O. Iya nih bilangin aku aja langsung percaya. Giliran saya ngomong, ah, kamu pasti bohong, Ceng. Doi, transit itu artinya pesawatnya berhenti, mendarat, lalu dia menurunkan penumpang, kemudian menaikkan penumpang. Belum lagi.
Belum lagi keneknya.
Berdiri depan pintu pesawat.
Sambil teriak-teriak.
Udah begitu yang bikin lamanya lagi, Doi.
Kalau bagasinya penuh.
Koper-koper sisanya itu.
Taruh di atas pesawat.
Diikat pakai tali rapia.
Biar nggak terbang.
Yang dibilang sama Aceng bener kum.
Yang dibilang Aceh ngawur, doi.
Sabun. Kok kurang
2.500 nya. Buat apa ya 2.500?
Beli apa 2.500 nya?
Papa sempat pakai uang 2.500 nggak?
Nggak tahu deh, Pa.
Orang-orang itu masih ingat emak nggak ya?
Insya Allah ingat atuh.
Pasti ingat sama emak.
Undangan sudah tersebar.
Kamu datang ke sini.
Membawa cerita baru.